Persiapan pengamanan Kirab Cap Gomeh jajaran Polresta Bogor.
Kota akan menutup rute Bogor Street Festival di sepanjang Jalan Surya Kencana.
Dan Siliwangi, Kota Bogor pada pukul 3 sore nanti.
Jumat pagi ratusan petugas kepolisian disebar ke sejumlah titik penutupan arus.
Di ruas Jalan Surya Kencana, Otista dan Siliwangi, Kota Bogor.
Tiga jalur tersebut akan ditutup total selama 4 jam.
Karena akan digunakan sebagai rute pawai kebudayaan.
Dan Kesenian Nusantara Bogor Street Festival.
Pengalihan arus akan dibuka melalui jalur Tajur.
Baranang Siang hingga Jalak Harupat.
Selain itu, petugas juga berencana memberlakukan kontraflow.
Di Jalan Pajajaran atau jalur SSA demi mengurai kepadatan kendaraan.
Koresponden Arman Helmi di Klenteng Dhanagun, Bogor.
Arman, selamat siang.
Apakah masih banyak warga Tionghoa bersembah?
Elvira, dapat saya informasikan saat ini.
Sepanjang Jalan Raya Surya Kencana.
Ataupun juga tepat persis di mana Kelenteng Dhanagun berada.
Saat ini saya berada di depan panggung utama di sebelah sana.
Karena beberapa ya kurang lebih 1 jam lagi.
Kegiatan ataupun juga festival Cap Gome 2018.
Akan segera dibuka oleh Ketua MPR.
Zulkifli Hasan bersama Menteri Agama.
Dan juga ada beberapa duta besar.
Baik dari Singapura, Taiwan.
Kemudian juga dari Jepang dan juga dari Palestina.
Yang dijadwalkan atau sekiranya akan hadir.
Dalam kegiatan ataupun juga perayaan Cap Gomeh.
Di Kelenteng Dhanagun, Kota Bogor.
Adapun sejumlah persiapan memang sudah terlihat sejak kemarin, sejak tadi.
Pagi juga sudah dimantapkan oleh panitia pelaksana.
Seluruh peserta kirap, seluruh peserta karnaval.
Dari 8 provinsi.
Juga sudah berhadir di tempat ini.
Begitu Elvira, mereka saat ini tengah dikumpulkan di bagian dalam ruang tunggu kelenteng.
Untuk menunggu waktu pembukaan kegiatan oleh Menteri Agama.
Dan juga Ketua Majelis Permusyawaratan Rakyat seperti itu.
Sejauh ini dapat saya informasikan.
Situasi ataupun juga kondisi lalu lintas di Jalan Raya Siliwangi.
Dapat terlihat oleh kamera.
Sudah dipenuhi oleh masyarakat Kota Bogor.
Saat ini akan melihat secara dekat jalannya Kirap Cap Go Meh 2018.
Kalau tadi sebelum sholat Jumat
Jalan Raya Siliwangi.
Maksud kami Jalan Raya Surya Kencana ini.
Masih bisa dilalui oleh dua arah begitu.
Namun saat ini terlihat hanya satu arah saja.
Atau one way kendaraan yang melintas.
Namun dalam waktu hitungan menit lagi.
Jalan ini akan segera ditutup.
Karena memang sepanjang Jalan Raya Surya.
Otista dan
Yang akan dilalui oleh peserta kirap Cap Go Meh 2018 seperti itu.
Untuk berbicara antisipasi pengamanan sendiri.
Ada kurang lebih 1.000 personel gabungan dari
yang sudah diterima
Sudah diterjunkan di beberapa titik-titik.
Yang akan dilewati oleh peserta kirap seperti itu.
Dan menurut informasi kegiatan ini akan berlangsung sampai dengan nanti malam.
Kalau misalnya tahun kemarin juga ada perayaan.
Atau ada kegiatan pertunjukan wayang kulit semalam suntuk.
Seperti itu, dan tahun ini juga hampir sama dengan kegiatannya.
Seperti tahun-tahun kemarin.
Dan memang untuk tema perayaan.
Ataupun juga kegiatan Bogor Street Festival 2018 ini.
Mengambil tema budaya sebagai ajang pemersatu bangsa.
Jadi pada kegiatan Festival Cap Gome.
2018 ini, Elvira, bukan hanya tradisi Tionghoa saja yang akan ditampilkan begitu.
Namun ada berbagai macam tradisi, kebudayaan, dan kesenian dari berbagai provinsi di Indonesia.
Tari-tarian seperti itu akan dipentaskan atau akan ditampilkan pada Bogor Street Festival.
Sejauh ini juga antusiasme warga semakin hari semakin siang.
Semakin banyak warga yang datang ke Jalan Raya Surya Kencana ini untuk melihat lebih dekat bagaimana penampilan dari para peserta kirap.
Tadi mereka juga sudah menggunakan kostum yang unik-unik, mereka sudah masuk ke bagian dalam Kelenteng Dhanagun.
Yang saat ini sudah tidak bisa lagi dilalui oleh masyarakat umum seperti itu.
Karena memang dalam hitungan 1 jam lagi kegiatan ini akan segera dimulai.
Menurut informasi juga Ketua Majelis Permusyawaratan Rakyat, Ketua MPR, Menteri Agama, para duta besar.
Sudah berada di Kelenteng Dhanagun setelah mereka tadi menunaikan sholat Jumat di Masjid Kota Bogor.
Mereka saat ini tengah menikmati makan siang di dalam kelenteng dan nantinya 1 jam lagi akan segera dimulai.
Kegiatan ini, Elvira.
Mungkin kalau misalnya Anda masyarakat ibu kota yang ingin menghabiskan waktu akhir pekan di luar kota Jakarta.
Kota Bogor merupakan salah satu alternatif yang bisa Anda kunjungi.
Karena memang saat ini tengah ramai diadakan Cap Gomeh.
Festival 2018 atau yang lebih dikenal dengan Bogor Street Festival 2018. Elvira.
Masih ada waktu ya, karena persiapan masih terus dilakukan dan acara akan berlangsung hingga malam nanti.
Terima kasih Arman langsung dari Bogor, Jawa Barat.